Hati papa sedih sekali, Sa.
Dia meres aku, dia minta uang aku terus.
Ya Allah, Elsa.
Bisa-bisanya kamu bohong sama mertua kamu.
Mau taruh di mana ini?
Muka mama sama muka papa di depan keluarganya Nino, Elsa.
Kamu harus minta maaf sama Papa, Elsa.
Kamu udah hancurkan hatinya.
udah pa jangan stres
kait untuk kepengenahan
lavude pa blogdeal ini rowan ivanaar pekerjaan wrecked by his ex buchokogunnya
Kita tunggu Nino aja.
Kamu udah ketemu sama dia kan?
Terus gimana, kalian baikan atau gimana?
Aku rasa proses perceraian ini harus dilanjutkan.
Apa alasannya, Noh? Hah?
Preman yang tadi datang ke rumah kita, Ma.
Itu karena disuruh dan dikasih imbalan sama Elsa.
Aku juga baru tahu.
Mateo yang datang ke sini.
Itu sengaja biar aku bisa memberikan maaf buat Elsa.
Apakah yang Elsa bisa berbuat seperti
Gini. Satu hal lagi.
satu hal lagi
Aku juga baru tahu, Ma.
kalau mama sudah menjamkan elsa tiga puluh juta

Dengan mengatasnamakan pengobatan Papa Surya.
Aku itu butuh uang, Mas, sekarang.
Oh, butuh uang.
oh butuh uang
Sekitar tiga.
Memang dia pinjam sama.

Karena Mama janji waktu itu sama dia gak akan bilang ke kamu, sayang.
Ma, aku udah konfirmasi sama Papa Surya.
Dan itu nggak benar.
Semua pengobatannya Papa Surya itu sudah dibayarkan sama Aldebaran, Ma.
Astagfirullahaladzim.
Uang yang sudah dia pinjam ke mama 30 juta.
Itu buat bayar preman tadi.

kebaluan banget ya
Berarti kita dibohongin sama Elsa.
pak berarti kita dibohongin sama elsa
Keterlaluan Elsa.
Ini aku buatin teh buat papa.
Aku salah banget.
Hati papa sedih sekali, Sa.
Sampai seperti ini.
Papa selalu berharap ini cuma mimpi.
Papa menyangkal semua ini terjadi, nak.
Bahwa ini cuma mimpi dan sebentar lagi papa akan bangun dari mimpi ini.
Karena Papa punya keyakinan.
Bahwa semua anak papa.
Adalah anak-anak yang baik.
Sa.
Jadi orang tua.
Itu yang bikin
Ada maaf untuk kamu, sayang.
Cukup ya nak.
Jangan lagi ya.